PT Pelabuhan Indonesia 3 memasok semen murah ke wilayah Waingapu dan Rote, Nusa Tenggara Timur untuk program Rumah Kita.
Program ini adalah bagian dari rencana pemerintah mendukung pembangunan tol laut.
Semen murah diharapkan bisa menekan harga semen yang tinggi di wilayah tersebut.
PT Pelabuhan Indonesia 3 menyuplai 2.700 sak semen ke wilayah Waingapu dan Rote, Nusa Tenggara Timur.
Pengirimannya dikemas dalam 6 peti kemas yang diberangkatkan melalui Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya pada 31 Agustus.
Program pengiriman semen murah ke wilayah Waingapu dan Rote ini merupakan pengiriman yang kedua setelah sebelumnya berlangsung pada April lalu.